Ya udah, Mama pulang.
Mama gak ada ongkos.
Uangnya di dompet semua.
Yuk. Cari tempat makan yang deket kampus aku aja ya. Iya.
Ternyata temennya Roy perempuan.
Itu teman atau pacar?
Jadi pacar juga cocok.
HP-nya udah ada belum?
Kemarin kamu bilang besok.
Itu kan artinya hari ini.
Saya belum dapat.
Kalau di toko.
Bisa minta waktu sehari lagi?
Tapi saya minta uang buat ganti bensin lagi.
Kan tadi udah 100.
Yang tadi mau buat yang kemarin.
Oke.
aku beli pakaian rachet dia
Udah bubar. Saya sudah janji sama Gobang. Kalau Gobang sampai kecewa, nanti kamu yang tanggung.
Jawab. Ingat, saya udah ngasih tahu kamu, dia pernah bunuh orang. Waduh. Sekarang kamu ke proyek. Minta.
Maaf duluan sama Gobang sebelum dia kecewa atau marah. Temenin. Enggak ah. Temenin. Siap. Ayo.
Saya udah gak sabar buat balas dendam. Sabar. Tunggu saat yang tepat.
Kopi? Oke. Kopi hitam atau kopi mix? Kopi hitam. Berarti saya kopi mix. Terserah.
Capek dari tadi muterin pasar.
Di dalam lagi rame.
Kalau ada copet gimana?
Hati-hati bawa dompetnya.
Jangan sampai kecopetan.
Mama gak ada ongkos.
Uangnya di dompet semua.
Pakai gober aja.
Bayar pakai aplikasi.
sampe mem créauan lalu
Nggak tahu. Copet di Bandung.
Saeb. Tapi yang nyopet istri saya bisa jadi Saeb.
Mau ke mana, Pak?
Kamu harus tahu.
Berarti gak harus saya jawab.
Kamu gak lihat?
Jangan banyak gerak. Biar kopinya nggak tumpah. Sayang.
Apa tujuan kamu nanya siapa yang backing orang-orang di parkiran, di pasar, sama di terminal?
Hajar lagi, Bing.
Saya disuruh bos saya.
Saya mau ketemu Kang Gobang.
Gobang udah gak kerja di sini?
Saya dihajar sama tukang parkir yang kemarin saya hajar.
Kamu kalah kalau nggak ada saya.
Saya kalah bukan karena gak ada kamu.
Tapi karena saya dipiting dari belakang sama Didu.